Musim liburan Natal dan Tahun Baru telah tiba.
Jalan-jalan ke berbagai kota atau bahkan ke mancanegara.
Bisa jadi pilihan untuk mengisi waktu libur Anda.
Namun, tahukah Anda ada peluang bisnis di balik tempat wisata yang Anda lakukan?
Dan bagi yang memilih tetap di rumah saat musim liburan,
Juga ada kegiatan yang bisa mendatangkan cuan.
Berikut beberapa referensi bisnis yang bisa Anda kerjakan saat liburan.
Mari kita lihat bersama peluang cuan di musim liburan.
Nah, kita lihat apa saja peluangnya.
Yang pertama adalah buka open trip.
Daripada jalan-jalan sendirian, mendingan kita buka open trip.
Selain dapat cuan, Anda juga bisa mendapatkan teman baru.
Tapi sebelum itu Anda juga harus menentukan destinasi wisata dan juga keistimewaannya.
Kemudian kita juga harus hitung biaya perjalanan yang harus dikeluarkan.
Setelah lengkap, buatlah pamflet sederhana.
Dan dipublikasikan melalui media sosial ataupun grup chat Anda.
Nah, jangan lupa biaya yang dihitung harus sudah ditambah keuntungannya ya.
Jadi ini sudah harus ada profit di dalam perhitungannya.
Jadi kalau enggak Anda bisa rugi.
Oke, bagi Anda yang tidak mau ke mana-mana.
Ataupun tidak mau jalan-jalan ramai-ramai atau jalan-jalannya bareng keluarga saja.
Anda juga bisa buka bisnis jastip atau jasa titip.
Nah, ini jastip juga sangat populer ya.
Sekarang, misalnya kalau misalnya Anda ke Korea.
Anda bisa tawarkan pernak-pernik khas negeri gingseng itu.
Sekarang kan di Korea banyak sekali ya make up produk yang sangat populer.
Jadi kalau misalnya Anda buka jastip,
Anda juga bisa mendapat cuan yang banyak sekali.
Atau bila berlibur ke Medan ataupun daerah lainnya.
Anda juga bisa tawarkan jastip kue bolu ataupun kuliner-kuliner yang sangat populer di sana.
Ya, selanjutnya kita lihat jual foto secara daring.
Nah, ini sekarang juga lagi trending ya buat Anda yang hobi fotografi.
Anda bisa berburu foto indah sebanyak-banyaknya ketika berwisata.
Apalagi jika Anda berwisata ke lokasi yang jarang dikunjungi.
Nah, tentunya ini fotonya semakin istimewa ya.
Daripada sekadar disimpan, foto-foto itu juga bisa Anda jual.
Melalui berbagai situs yang memperjualbelikan foto.
Seperti ada Getty Image, Shutterstock, Microstock, dan banyak lagi lainnya.
Dan selanjutnya ibu-ibu yang mempunyai anak.
Nah, ini.
Bagi Anda yang hobi memasak dan juga punya anak dan memilih mengisi liburan tetap di rumah.
Anda juga bisa membuka kelas memasak bagi anak-anak.
Anda bisa memanfaatkan sudut ruang di rumah Anda.
Dan menunya tidak perlu yang sangat rumit ya.
Tapi bisa seru dan juga sesuai dengan selera anak-anak.
Nah, misalnya pizza, pancake, ataupun milkshake.
Nah, tentunya ini juga menu untuk anak-anak harus sehat juga ya.
Dan berikutnya buat Anda yang hobi kerajinan tangan.
Atau membuat prakarya, Anda bisa membuat kelas kerajinan tangan.
Sesuaikan saja kelasnya dengan kerajinan yang Anda kuasai.
Misalnya ada kelas merajut, kelas sabun homemade, ataupun kelas bunga kertas.
Nah, selain itu yang sekarang lagi trending juga hampers ya.
Apalagi kalau misalnya kita sudah melewati pandemi COVID-19.
Semuanya ingin mengirimkan hampers begitu.
Dan pada momen hari Natal tentunya banyak masyarakat yang berkirim hampers.
Nah, itu juga bisa menjadi peluang bisnis buat Anda.
itu juga bisa menjadi peluang bisnis buat anda
Jasa pembuatan hampers kepada kolega Anda.
Ataupun melalui media sosial.
Dan penjualan bisa secara pre-order.
Sehingga Anda bisa membeli barang untuk hampers sesuai dengan pesanan.
Hal ini juga untuk menghindari waktu kadaluarsa barangnya.
Dan terakhir, untuk Anda yang mempunyai kendaraan.
Dan tidak ada ide jalan-jalan saat musim liburan?
Anda juga bisa menyewakan kendaraan Anda supaya aman.
Anda bisa menyewakan ke teman dekat.
Ataupun referensi dari kolega yang sudah Anda kenal baik.
Meski sudah kenal baik dengan penyewa,
Sebaiknya tetap ada bukti transaksi dan juga jaminan.
Seperti KTP agar tidak ada masalah di kemudian hari.
Lebih baik lagi jika mobil yang akan Anda sewakan sudah dilengkapi alat pelacak GPS.
Sehingga pergerakannya bisa Anda pantau.
Dan demikian beberapa usaha.
Yang dapat Anda manfaatkan dalam musim liburan.
Dan jangan lupa untuk membuat planning usaha.
Dan juga kalkulasi modal dan berapa laba yang ingin Anda peroleh.
Dalam peluang bisnis jelang momen liburan.